Oke, selain problem ekonomi tadi, investasi, reformasi birokrasi yang lambat, yang menghalang, kita hajar, saya kontrol segala macam.
Tapi presiden juga berkali kali atau sangat terlihat emosional buat saya ketika bicara mengenai persatuan, ketika bicara mengenai Pancasila.
Apa yang diresahkan presiden? Apakah keresahannya itu memang faktual ada atau memang fata morgana? Kita lihat dulu.
Pancasila adalah rumah kita bersama.
Rumah bersama kita sebagai saudara sebangsa, setanah air.
Tidak ada toleransi sedikitpun bagi yang mengganggu Pancasila. Yang mempermasalahkan.
Yang mempermasalahkan Pancasila.
Tidak ada lagi orang Indonesia yang tidak mau berbineka tunggal ika.
Tidak ada lagi orang Indonesia yang tidak toleran terhadap perbedaan.
Tidak ada lagi orang Indonesia.
Yang tidak menghargai penganut agama lain.
Warga suku lain.
Oke, saya mau ke Bang Celi.
Ini diadres betul sama presiden.
Apakah memang ada problem eksistensial yang perlu sekali?
Saya kan tadi bilang bahwa pidato ini kan satu kesatuan.
Setengahnya adalah rencana pembangunan beliau.
Dari segi ekonomi, sosial.

Semua itu dibingkai oleh persatuan.
Jiwanya persatuan ada prinsipnya yang sudah kita sepakati.
Baik sebagai pembukaan konstitusi maupun filosofi bersama.
Bung Karno waktu berbicara di BPUPKI.
Tanggal 1 Juni hari lahirnya Pancasila tahun 45 sebelum kita merdeka.
Itu setiap warga negara Indonesia yang dewasa harus baca teks itu.
Itu adalah teks terbaik politik.

Tentang kenapa kita harus Pancasila.
Kenapa Pancasila ini kita pegang bersama.
Beliau berbicara terhadap tokoh-tokoh Islam waktu itu.
Yang ingin memperjuangkan negara Islam.
Beliau berkata bukan negara agama.
Tetapi negara kebangsaan.
Di mana kita berbeda-beda paham.
Tetapi kita saling merangkul sebagai saudara sebangsa.
Konteks kekiniannya apa?
Karena presiden bicara begini, Bang Celi.
Tidak ada toleransi sedikit pun bagi yang mengganggu.
Pancasila yang mempermasalahkan Pancasila, tidak ada orang yang tidak mau lagi berbineka Kalau dia
Berarti ada problem ketika presiden bilang itu. Ya. Saya Ada. Bukan ada problem, maksudnya begini.
Kan masih ada beberapa, ya kadang-kadang orang berdiskusi bentuk negara lain. Negara.
Khilafah, negara agama. Tapi tidak begitu serius? Bukan soal serius nggak serius. Seberapa serius sampai harus di-highlight dalam visi politik? Tetapi yang beliau mau katakan bahwa kalau kita mau membangun
Ekonomi ini, mentransformasi ekonomi Indonesia, investasinya, lapangan kerjanya, pendidikannya.
Sumber daya manusianya. Loh, sekarang ini dengan persaingan Cina dan Amerika, ada kesempatan besar.
Misalnya Apple yang membuat semua produk iPhone-nya di Cina lagi cari-cari, saya mau pindah.
Ke mana nih kalau ada krisis di Cina atau di hubungan kedua negara? Indonesia ini problem.
Tetapi ini juga peluang. Indonesia.
Harus bisa memanfaatkan peluang-peluang dunia. Beliau kan buka pidatonya dengan global.
Challenges. Nah, ini sebuah kesempatan. Tapi ini sepertinya ada problem ideologis yang coba di-highlight, Bang Celi. Kalau kita di rumah tangga Indonesia ini masih mempertanyakan.
The foundations of the nation, yaitu Pancasila, kita nggak akan bisa bersama-sama dengan.
Penuh kreativitas. Nah, perongrongan itu terlihat, ada, dirasakan oleh presiden sehingga di highlight.
Betul. Bukan, tidak, buktinya demokrasi kita baik. Bukan, ini kan retorika dalam menutup kampanye.
Sebuah tekad bahwa kita harus membangun dalam bingkai kebersamaan. Gitu loh kira-kira. Bung Celi mengatakan sebenarnya tidak.
Problem ini retorika politik dalam retorika apa namanya pidato. Anda lihat presiden merasakan keresahan.
Itu sehingga harus di highlight. Iya, itu nadanya itu kalau Bung Karno dulu pidato, nadanya adalah inclusionary.
Akan mengganggu, ada yang sedang mengganggu, ada yang sudah mengganggu tuh. Karena itu mereka tidak akan kami.
Tolerir itu. Siapa? Islam itu. LSM. Yang mana itu? Jadi itu kan Ya, pasti bukan Rocky. Pasti bukan Rocky. Makanya masih bisa.
Bersuara sampai saat ini kan. Karena itu, jadi justru keterangan atau pidato tentang ideologi menjadi ideologis lagi.
Orang akan bertengkar lagi itu siapa yang dimaksud itu. Itu karena itu. Jadi ini problem ideologi.
Yang dianamnesa, dirasakan, dilihat oleh presiden bahwa ada problem Ini sebenarnya bukan problem ideologi. Problemnya.
Menjadi ideologis karena presiden bereaksi eksklusionari, menggusur yang lain itu. Ini karena
Faktanya seperti itu atau pemahaman presiden yang memang menganggap bahwa ini ideologis? Tentu ada yang.
Bisikin ke presiden bahwa ini ada bahayanya, ada si radikal ini, radikal B, radikal.
Faktanya Anda setuju dengan Bang Celi bahwa sebenarnya nggak ada problem itu.
Memang nggak ada. Kan semua orang kan menganggap oke, Pancasila itu adalah rumah kita itu. Tetapi dalam
Pidato-pidato setahun kemarin macam-macam itu, yang keluar adalah kami Pancasila tuh. Itu kan.
Exclusionary kan. Hanya kami yang Pancasila. Artinya yang lain tuh harus dirumuskan sebagai radikal.
Apakah exclusionary yang Anda katakan tadi itu terejawantahkan dari kebijakan presiden, perilaku?
Pemerintah, bagaimana kekuasaan berlaku. Iya, ini sekarang ada lembaga yang mengatur ideologi namanya BPIP.
Bagaimana Anda lihat pemerintahan Jokowi 5 tahun ke belakang, 5 tahun ke depan untuk
Bicara mengenai ini penguatan ideologi, memproteksi Pancasila. Gini ya, Dengan ancaman-ancaman yang tadi dia.
Terangkan tadi bahwa akan ada problem kalau ekonomi hendak dihasilkan lebih baik.
Gangguan hak asasi segala macam. Karena itu dia mesti dikurung dengan Pancasila. Lo ekonomi itu.
Hanya berhasil dengan keahlian teknokratik buat saya. Nggak ada urusan dengan ideologi, dengan Pancasila.
Jadi memakai Pancasila untuk mengamankan ekonomi itu bukan sekedar berlebihan, tapi.
Diada-adakan itu. Bilang aja bahwa kami akan bikin kabinet yang cerdas sehingga orang lupa bahwa kita.
Harus dibedakan secara ideologis. Jadi kalau ekonominya itu mercusuarnya kelihatan buat semua orang.
Orang nggak akan bertengkar ideologi itu. Karena itu cari pemerintahan kabinet yang saken, yang isinya.
Ahli itu. Itu selesai kan? Ideologi nggak? Sehingga sekat ideologi apa representasi dari sosiologis itu tidak perlu. Nah,
Kalau isi dari kabinet adalah partai, nah partai ini memang ideologi semua. Ada yang masih punya.
Obsesi tentang Piagam Jakarta, ada yang ingin supaya ekonomi jadi liberal, ada yang merasa agar supaya
Oke, dikendalikan sedikit. Lu justru itu ideologis kan, itu soalnya kan. Oke. Dan itu sehat dan itu dirawat dalam.
Pancasila, bukan. Ya, justru karena itu, kalau mau selesaikan ekonomi, lakukan secara sangat teknokratik. Udah selesai itu. Bang Celi.
Kalau kita lihat dalam 2-3 tahun terakhir presiden cukup resah, meskipun Anda katakan tidak resah.
Tapi kita lihat, kita tangkap Rocky juga mengatakan cukup resah mengenai hal-hal yang bersifat ideologis.
Kalau kita lihat misalnya beberapa tahun lalu salah satu ormas dibubarkan dengan Perpu misalnya karena.
Bertentangan yang ideologis dan ini katanya ada ancaman-ancaman yang cukup serius.

kalau saya sih lihat ke depannya berarti ini bisa mengganggu hal ini menjadi peran penting buat kita
Itu kalau ke belakang, oke lah kita bisa berdiskusi banyak hal. Tetapi ke depannya.
Memang bagi saya perlu kita terus mengingatkan tentang fondasi kebangsaan. Jangan pernah lupakan.
Sama. Kita kalau di Amerika Serikat anak-anak sekolah pagi-pagi bernyanyi lagu kebangsaan atau.
Semboyan-semboyan kebangsaan itu kan civic duty, civic culture, civic culture. Tetapi kita harus melihat bahwa

Bersifat teknokratik dalam pengertian direncanakan.
Everything will be okay. Pasti ada dilema.
Pasti ada perjuangan politik.
Kalau itu kan.
Itulah demokrasi dalam pengertian.
Di dalam mengubah.
Secara terlembaga dibicarakan.
Oposisi itu salah satu komponennya.
Nah, yang mau beliau katakan ini.
Visi saya. Partai-partai saya.
Kita berjuang ke sini. Inilah gunanya.
Kita capek dalam pemilu. Nah.
Silahkan 5 tahun ke depan.
Awasin kita. Kita ingin mengubah.
Sesuatu yang besar. Pasti.
Akan ada dilema.
Nggak ada yang sekali jadi, nggak ada usaha.
Makanya beliau kan semangatnya.
Dari awal kalau kita lihat.
Pidatonya. Yang tidak mau ini.
Saya kejar, saya akan ini.
Itu tidak berarti beliau akan mengejar.
Tetapi ungkapan kesungguhan hati.
Nggak punya beban lagi kok pemilu 5 tahun.
Baik, termasuk Bung Roky.
Apakah Anda merasa bahwa resep
Yang selama ini sudah dikeluarkan oleh.
Presiden dalam menangani hal-hal yang.
Akan dilanjutkan resepnya atau dosisnya?
Akan ditambah atau dosisnya akan dikurangi?
Seperti apa bayangan Anda? Kami akan segera kembali.
Baru ada something ideologis yang ada di sekitar kita. Dan Anda lihat apakah resepnya itu untuk penyakit ini.
Apakah akan diteruskan dengan resep yang sama?
Atau dosisnya ditambah atau dosisnya dikurangi?
Atau dikasih vitamin C aja supaya lebih sehat?
Tanpa ada obat antibiotik.
Penyakitnya harus dirumuskan ulang itu.
Karena salah diagnosis sebetulnya itu.
Salah diagnosis sejak awal.
Sejak awal, karena seolah-olah.
Kalau negara berideologi seluruh selesai.
Itu juga kontradiksi dalam logika.
Karena yang berideologi itu orang.
Negara itu barang abstrak.
Barang mati, ngapain punya ideologi kan?
Jadi kita kebablasan.
Menyebut negara berideologi itu.
Dengan kata lain.
Orang nggak boleh punya ideologi.
Karena udah satu ideologi negara tuh. Itu.
Itu awal dari totalitarisme.
Dan itu nggak pernah dikoreksi tuh.
Bukan ideologi negara.
Karena kita berbeda.
Dasar kita bernegara adalah
Karena kita berbeda, kita.
Tapi yang terjadi sebaliknya.
Demi persatuan, perbedaan harus.
Ditiadakan kan itu problemnya kan.
Supaya dia ditiadakan.
Dibikinlah ideologi satu.
Tunggal. Sekarang juga ideologi jadi tunggal.
Dan dikontrol oleh.
Kan kita nggak bisa kasih.
Bikin lembaga lain untuk.
Kan dianggap ini nanti.
Padahal Pancasila itu.
Dibuat sedemikian rupa.
Supaya dia hidup, biarkan interpretasinya.
Tumbuh itu. Ideologi terbuka.
Bahkan interpretasi yang sangat ekstrim.
Interpretasi terbalik juga nggak ada soal kan.
Yang penting ada percakapan tentang.
Masa depan itu. Bukan ditutup.
Dengan Pancasila udah final.
Kalau udah final ngapain masih ada.
Seminar tentang Pancasila.
Ide final ya kerjain aja.
Seminar justru membuka percakapan. Kan itu.
Jadi diagnosanya.
Salah dan obatnya juga pasti.
Sebagai orang yang dalam.
Besar dalam tradisi kelompok studi mahasiswa.
Memang ini diskusi menarik.
Bagian dari percakapan filosofis.
Tapi ada Pancasila.
Dasar negara karena kan ada.
Konstitusi, harus ada hukum.
Hukum ini harus ada dasarnya.
Karena itu kan negara.
Sebuah entitas hukum.
Bukan sekedar pasal 1, pasal 2.
Tetapi harus dijiwai oleh prinsip-prinsip.
Yang menjadi derivasi yang.
Dari prinsip mana?
Pasal 123.
Kalau Bung Karno.
Kalau ini bahasa retorika Bung Karno.
Kita buat negara mau merdeka.
Itulah kita bisa membaca.
Teks terindah dan terpenting.
Dalam sejarah Indonesia modern.
Di situ dia berkata.
Dia pakai kiasan.
Filosofis, bisa sejarah.
Tapi butir-butir Pancasila.
Negara Indonesia sebagai.
Di mana setiap orang.
Bisa berkata saya bagian dari Indonesia.
Kalau kita negara.
Agama, maka dia secara retorik.
Dia bertanya dengan teman-teman.
Dari Manado bagaimana?
Teman-teman dari Ambon bagaimana yang
Apakah secara prinsipil mereka
Dari itu. Karena itu dia bilang.
Negara kebangsaan. Nah, fondasi paling bagus.
Adalah prinsip-prinsip ketuhanan.
Itu yang menjadi kesepakatan.
Bukan kesepakatan yang dipaksakan untuk jadi satu.
Ada filosofi sebagai.
Justru itu, justru karena Dasarnya hukum.
Begitu orang merasa kok jadi eksklusif.
Siapa ketua pembina Pancasila?
Ketua Umum PDIP.
Coba misalnya ketua pembina.
BPIP itu adalah presiden PKS tuh.
Supaya betul-betul plural kan.
Kenapa mesti Megawati yang jadi ketuanya?
Kan ada tradisi hanya Megawati atau hanya PDIP.
Yang paham tentang Soekarnoisme.
Itu justru yang menimbulkan kecurigaan.
Jadi cara penyelesaian itu.
Itu yang saya sebut tadi.
Kita mau mencicil demokrasi.
Dengan percakapan yang makin lama.
Makin bermutu, terbuka.
Bukan dengan menutup.
Sudah final Pancasila itu.
Dan final itu merah.
Yang hijau seolah-olah ya.
Apa tadi Kampret do? Kampret do.
Yang merah, kuning, dan hijau.
Bang Celi, ada juga kelompok masyarakat sipil.
Kita bicara pidato Pak Jokowi.
Bisa lawan Prabowo. Kembali lagi. Sejarah. Sampai sejarah.
Tapi kita harus kembali lagi ke laptop.
Kita harus kembali lagi ke persoalan teknis.
Kelompok masyarakat sipil.
Tentu saja tidak semua mengapresiasi.
Rocky juga merasa kurang apresiasi.
Termasuk beberapa kelompok masyarakat sipil.
Bidang hukum dan HAM yang merasa bahwa.
Presiden Jokowi nampaknya kurang concern.
Karena tidak ada secara tersirat dan surat.
Saya tampilkan dulu yuk kritiknya.
Boleh ditampilkan supaya Bang Celi bisa lihat.
Dan Bang Celi bisa jawab.
Oke, yang kritik.
Oke, salah layar ya.
Ini Jokowi diprotes karena tidak bahas visi hukum dan HAM.
Ini banyak kelompok masyarakat sipil.
Waktu debat presiden kemarin kan ada satu segmen tersendiri.
Soal visi hukum, HAM segala macam.
Tapi kan ini closing speech.
Ini kan acceptance speech untuk mengatakan.
Dia ingin mentransformasi investasi Indonesia.
Tenaga kerja Indonesia, pendidikan Indonesia.
Kan itu yang dia.
Nah, tidak berarti bahwa beliau tidak memperhatikan masalah HAM.
Atau segala macam dengan mengatakan Pancasila.
Di mana butir-butirnya adalah.
Itu kan beliau ingin membingkai itu.
Tentu saja semua yang mau dilakukan kan.
Nggak bisa dalam satu pidato.
Dicakup ini kan pidatonya beliau.
Jadi masalah ini aja sebenarnya.
Nanti akan ada pidato nanti soal HAM.
Mungkin barangkali ketemu dengan yang menarik.
Misalnya satu hari setelah itu kan ketemu dengan.
Beliau bicara khusus tentang teknologi.
Bahwa ke depan kalau kita tidak menguasai teknologi.
Ya dulu juga begitu, tapi ke depan akan semakin penting.
Tidak berarti pada saat bicara teknologi.
Dia tidak memperhatikan HAM.
Look, look, one by one.
One by one.
Bung Roky, Anda melihatnya ini persoalan teknis mata.
tiga puluh menit tidak bisa merangkum semua hal
Atau ada hal prinsipil?
kurang dari tiga puluh menit
Sebab dari awal, dari periode pertama.
Jokowi dan Jusuf Kalla bahkan eksplisit mengatakan bahwa.
Hak asasi manusia bukan program utama kami.
Itu ada di dalam berita, dalam pidatonya itu.
Itu bukan urusan kami itu.
Atau bukan pokok pikiran utama kami.
Jadi ya itu kelanjutan aja dari pikiran awalnya.
Dan itu terlihat bahwa ya memang diperlukan.
Waktu yang lebih panjang.
Ya, public opinion seolah-olah pro segala macam.
Tapi fakta faktanya kan nggak begitu.
Ya, indeks hak asasi manusia kita drop di dalam kalkulasi.
Dalam indeks internasional kan.
Hanya itu keterangannya tuh.
Dan itu jadi ini melanjutkan sebenarnya.
Menurut anda ini hal prinsipil yang tidak.
Kalau bahasa Jawanya kurang direken.
Anda lihat satu hari ini berita.
Itu ada pejuang lingkungan di bui.
Ada yang protes tentang bantuan di segala macam.
Jadi itu memperlihatkan. Waktu.
Kalau saya lihatnya agak sedikit berbeda. Saya
Waktu kita tinggal 2 menit, Bang Celi, 1 menit.
Saya bersimpati kepada teman-teman misalnya yang pro hak asasi.
Kita juga bagian dari itu kok.
Tetapi pada saat beliau mengatakan.
Saya ingin meningkatkan pendidikan.
Saya ingin meningkatkan lapangan kerja.
Itu kan sebenarnya sisi lain dari persiapan.
Dan memperluas basis bagi perjuangan hak asasi.
Orang yang semakin pintar semakin dapat.
Paling penting adalah menolong orang mencari pekerjaan.
Dengan menolong orang mencari pekerjaan.
Orang yang bekerja itu bisa menolong dirinya sendiri.
Saya tidak berkata bahwa karena itu isu HAM harus stop.
Yang penting hanyalah isu tenaga kerja. No, no, no.
Maksud saya ada priority dulu.
Kita bicara soal hak asasi.
Jadi visi presiden tentang politik ekonomi kemarin.
Bukan tidak memasukkan HAM.
Tapi prioritasnya ada yang Anda dengar kurang dari 30 menit itu tadi.
Bung Roky terakhir satu menit dari Anda.
Bagaimana Indonesia, bagaimana pasca visi politik presiden.
Pasca pertemuan ini akan seperti apa?
Demokrasi kita masih akan diganggu oleh semacam.
Politik pilpres kemarin.
Itu biasa aja, nggak usah dianggap, oh jangan.
Jadi kita anggap bahwa itu faktualnya begitu.
Grammar kita akan dimulai dari situ.
Polarisasi seperti ini sehat saja.
Nggak ada soal.
Yang penting, tetapi yang ingin saya terangkan di sini adalah bahwa.
Politik itu jangan diasuransikan pada elite, pada politisi.
Jadi politik tidak boleh terbagi habis pada elit.
Jadi politik itu adalah percakapan semua orang yang menginginkan Indonesia yang
Mewah, tapi beradab segala macam, adil.
Nah, kita ingin agar supaya diskusi tentang politik tidak dimonopoli oleh politisi gitu.
Dengan konsekuensi kabinet jangan dimonopoli oleh politisi.
Oleh karena itu politik dan demokrasi kita harus masuk bursa saham IPO.
Sehingga kita punya bisa beli saham semua di situ.
Terima kasih Bung Celi atas perbincangannya. Demikian Layar Demokrasi.
Pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi.
Di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.